Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Memberikan sembako pedagang kaki lima.
Di sekitar lokasi wisata bawah Jembatan Suramadu.
Sembako berupa gula, beras, dan minyak ini.
Dibagikan pada pedagang untuk membantu ekonomi pedagang.
Yang terdampak penerapan imbauan physical distancing.
Oleh pemerintah Kota Surabaya.
Para pedagang pun menganggap bantuan ini.
Sebagai rezeki yang tak terkira.
Ya senang, Pak, alhamdulillah.
Yang ngasih sembako mudah-mudahan dapat rezeki yang lancar.
Semenjak virus corona mewabah,
Seluruh tempat wisata di kota Surabaya ditutup.
Pengunjung yang masih datang pun dibubarkan.
Untuk antisipasi penyebaran virus yang belum ada obatnya ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.